Gue ngelarang lu nikah sama Erwin.
Itu sama sekali bukan karena gue egois ya.
Itu bukan karena gue.
Bukan karena gue pengen menang sendiri, bukan itu.
Lo tahu gue sayang sama lo kan, Ayah? Kalau
Hah? What's wrong? Ada apa ini?
Udah dari tadi mati lampu, Bu.
Oh, lampunya is dead, listrik is dead.
Ampun, gelap bener.
Ini kok kayak mati lampu begini, kenapa sih? Kok bisa mati lampu?
gak tau apaan itu
Tahu dari sananya mah, PLN-nya nih.
Oh, kayak kantor yang udah mau bangkrut aja, you know, me no like.
Mama mau ngapain di sini?
Oh, you nggak bisa lihat. Bentar ya, gelap sebentar.
Ada yang buat dia sinar-sinar buat nih.
Center, you are a center. You mesti cepet nangkep dong.
Lama bener sih, aduh, aduh.
Bawa bahan, contoh-contoh bahan dari desainer.
Ini dari Prancis nih, Papa. Ini dari Prancis, ini dari Maroko.
Ini nih, ini nggak begitu bagus tapi ya. Ini cuma ada tiga soalnya di dunia.
Ya, tapi I nggak begitu suka. Ini dari Mexico ini. Ini dari Mexico. Ini juga bagus ini.
Buat apa, Ma? Buat apa?
Oh, buat apa? Ini buat perkawinannya Erwin. Kan semua harus pakai baju baru, you know.
Masa mau pakai baju bekas? Kan nggak oke dong, nggak oteta dong.
Nggak OT bener.
Iya, total-totalnya 32 juta lah satu orang.
Nggak terlalu banyak kok. I suka yang ini nih, yang Mexico ini.
Bentar, mah, perut Papa mules nih. Aduh, sakit perut.
Bentar ya, Papa ke belakang dulu ya.
I dapat diskon kalau sama-sama susah negaranya, Pa.
Loh, kamu kok keringetan gitu?
Sebelum pulang, gue mau ngajak lo ke suatu tempat ya.
Ya, adalah ke tempat yang bagus lah pokoknya.
Anggap aja ini sebagai perpisahan kita ya.
Soalnya besok gue nggak boleh ngojek lagi kan jemput.
Enggak begitu. Enggak mesti begitu.
Si Cahaya itu kan pernah baik sama kamu.
Kamu juga pernah suka sama si Cahaya.
Masa kamu tega sih?
Si Cahaya kawin sama orang yang nggak dia cintai.
Ini aku harus gimana lagi dong?
Ini juga tahu kan kalau Tante Elga mau sesuatu, itu pasti harus dipenuhin.
Pokoknya nenek nggak rela kalau si Cahaya itu sampai kawin sama si Erwin.
Nenek nggak sudi.
Nenek itu kan paling baik sama si Cahaya, sama kamu.
Kalau cuma satu aja sih nggak apa-apa. Ini masa dua-duanya mesti jadi menantu.
Dia dan aku mesti besanan sama dia.
Aduh, nenek nggak mau deh besanan sama dia.
Nenek masih dendam, tau gak?
Nenek masih mau nyiram dia, bukan pakai air biasa, tapi air got.
Sebel, sebel, sebel. Raka! Raka!
Sebel, sebel.
Punya cucu cuek aja. Neneknya diapa-apain juga.
Apalagi ya barang-barang dari Sakti.
Kayaknya udah deh.
Harus dibalikin lagi ke dia. C aluwo.
Ayah mana sih?
Maya belum pulang kan, Non?
Yaudah deh, Bima aja deh.
Bima tolong anterin barang aku ya ke suatu tempat.
Sekarang penting, pokoknya Bima ambil barangnya di kamar aku, langsung kirim ke orangnya.
Ya sekarang, masa kemarin?
Iya, sebentar.
Tinggalin, tinggalin, tinggalin. Cepetan, ini penting banget.
Non. Kalau nyuruh, no sekarang.
Ada tamu, Pak.
Katanya mau nganterin barang untuk Bapak.
Gimana? Ditolak atau gimana, Pak?
Nggak usah, nggak usah. Disuruh masuk aja deh, nggak apa-apa.
Ini orangnya nih, Pak.
Maaf, ada perlu apa ya?
Saya pembantunya Nontalita.
Nontalita menyuruh saya memberikan bingkisan ini langsung ke Bapak.
Nggak boleh sama orang lain.
Oh, buat saya?
Terima kasih, Pak. Saya permisi.
Ini buat Ibu.
Gak usah, Pak. Gak usah.
Buat ibu. Gak apa-apa.
Aduh, saya dikasih duit.
Talita ngasih aku hadiah.
anjung eduk berhenti
Ini kan barang-barang yang aku kasih semua ke dia.
Aku nggak boleh nyerah.
Aku nggak bakal nyerah.
Makasih ya, Sat.
You kenapa you masih berhubungan?
You masih still berhubungan sama itu.
Tukang ojek ini.
Jangan berhubungan lagi sama dia.
You nggak tahu aja you.
Ini nih tukang ojek, bukan sembarang tukang ojek, you know.
Ini tukang ojek yang suka follow mix, you know?
Dia tuh kayak kakek, tahu nggak?
Kakek yang suka kasih tahu ini itu.
Dia itu tadi cerita tentang you.
Segala macam sama I.
Padahal kakek A yang asli tuh nggak pernah tuh kasih tahu ini itu.
Kakek I yang asli itu pendiam banget, you know.
Saya benar-benar nggak ngerti, Nyonya.
Aduh, ampun deh.
Tadi dia datang kepada.
Dan memberitahu pada saya.
Bahwa saya harus membatalkan rencana perkawinan kamu sama Erwin.
Bahkan dia memaksa saya.
Sampai saya harus berantem sama tukang ojek.
You bayangin aja, you.
Berantem, fight fight, boxing boxing sama tukang ojek.
Dia tuh ikut campur.
I nggak suka.
Eh, muka peye.
Emang benar, Sat.
Gue ngasih tahu ini.
Ya, ini buat kebaikan lo juga.
Gue ngomong ke dia.
Buat kebaikan lo.
Kamu itu nggak boleh gitu loh, Sat.
Kamu itu kan bukan kakeknya Nyonya.
Kami itu bukan bapaknya Nyonya.
Bukan kakek dari Mas Erwin.
Kamu juga masih muda.
Nggak ada urusannya kok sama keluarga ini.
Jangan gitulah, Sat.
Gue belain lo gimana sih?
Kok lu marah sama gua?
Gue belain lu.
Ngapain nikah sama orang yang lo cintain begitu?
Lo lihat ibunya begini, bagaimana anaknya?
Nggak jauh beda pasti.
Lu mau punya mertua begini?
Ya gue sih ogah.
Tapi Mas Erwin beda kok dari Nyonya.
Tapi bukan saatnya I marah.
Ini saatnya I kompor-komporin.
Ayah, go terus ayah.
Masa dia ngejelek-jelekin calon suami you kayak begitu?
Kalau I jadi you, oh, I pites I.
Ya, Mas Erwin itu beda dari Nyonya.
Apa ya Mas Erwin nggak suka marah-marah?
Nggak galak, Mas Erwin.
Nggak suka ngehukum aku.
Mas Erwin ngehargain aku.
Pokoknya bener-bener bertolak belakang dari Nyonya.
Beda lah, kamu jangan sama-samain Mas Erwin sama Nyonya.
I tukang marah-marah.
Ayah, you ini bukannya marah sama tukang ojek, you.
Ini tadi kan saya marah sama Satria.
No, you marah sama I lewat tukang ojek ini.
I nggak demen sama you, I gemes sama you.
Ih, I kesel sama you.
Apa gini, saya boleh bicara berdua sama Satria, Nyonya?
Jadi nggak di depan nyonya langsung.
Terserah, terserah you.
Pergi sana, you mau ngomong apa?
Tapi you jaga ya, jaga you mulut itu you.
You jangan jelek-jelekin you punya nyonya.
Atau calon mertua you.
Gitulah.
Lagi loh, Sat.
Kan aku yang gak enak sama Nyonya.
Lagian Nyonya itu benar, kamu kan gak ada hubungan apa-apa sama keluarga ini.
Ya lagian kita juga nggak ada apa-apa. Kamu bukan siapa-siapanya aku kok.
Gue bukan siapa-siapa lo jadi ya.
Sahabat bukan, teman bukan, begitu.
Lo keterlaluan banget ya.
Ya enggak, bukan gitu maksud aku.
Aku ini udah mau menikah sama Mas Erwin kan?
Dan sekalipun aku nggak nikah sama Mas Erwin,
Kamu tahu aku suka sama siapa?
Kamu tahu hati aku untuk siapa?
Dan kamu juga tahu hati aku bukan untuk kamu, kan?
Jangan gini lah, Sat.
Itu sama sekali bukan karena gue egois ya.
Itu bukan karena gue.
Bukan karena gue pengen menang sendiri, bukan itu.
Kalau sampai sekarang lo belum sayang sama gue,
Gue tunggu sampai kapan pun. Oke.
Dan gue gak akan berhenti.
Gue akan berusaha supaya lo mau sama gue.
Lo mesti ingat ya.
Gue akan selalu cinta sama lo.
Lo harus ingat itu ya.
Aku.
biasa diserah lu